Pemirsa, pada tanggal 17 September 2014, Bank Indonesia merilis data terkini utang luar negeri Indonesia.
Pada Juli 2014, posisi ULN Indonesia tercatat sebesar 290,6 miliar US dollar.
Meningkat 5,7 miliar US dollar atau 2,0% dibandingkan dengan posisi akhir Juni 2014 sebesar 284,9 miliar US dollar.
Dengan perkembangan tersebut, pertumbuhan ULN secara tahunan relatif stabil sebesar 10.
Dan untuk membahas hal ini di studio telah hadir Bapak Endi Dwi Cahyono, Direktur Departemen Statistik Bank Indonesia.
Pak Andy, terima kasih telah bergabung bersama kami di Money Report.
Pak Edi, kalau kita berbicara mengenai utang luar negeri,
Ini bagaimana perkembangan utang luar negeri Indonesia saat ini?
Ya, jadi seperti tadi ya, tanggal 17 September memang Bank Indonesia merilis data strategi terbaru.
Itu pada posisi per akhir Juli 2000.
Dari data itu kita bisa tahu bahwa total utang kita itu mencapai 290,6 miliar dolar.
Nah, kalau dibandingkan dengan posisi akhir Juni, jadi sebulan sebelumnya,

Tetapi kalau kita bandingkan dengan akhir
Dibandingkan setahun sebelumnya atau year on year.
Maka pertumbuhannya itu sekitar 10.
Ada kenaikan kira-kira 26,4 miliar dolar.
Nah, ini artinya apa nih? Peningkatan ini bisa kita artikan sebagai apa nih Pak Endi ini?
Ya, artinya memang kebutuhan untuk
Investasi kita kan memang meningkat ya.
Kita tahu bahwa bank-bank sekarang juga mulai lebih ketat menyalurkan kredit.
Sehingga ini banyak perusahaan yang kemudian mencari pinjaman di luar negeri.
Nah, apa yang kemudian meningkat dari sebulan sebelumnya ini utang luar negeri kita, Pak Nindi?
Iya, kalau kita lihat dari komponennya, yang pertama itu dari surat utang ya.
Dari surat utang pemerintah itu posisinya naik kira-kira 11,3 miliar.
Kemudian surat utang swasta itu naik 4,4 miliar.
Kemudian yang kita catat juga itu pinjaman swasta ya, perusahaan swasta.
Yang dalam bentuk loan agreement itu juga ada kenaikan sebesar 8,4 miliar.
Nah, itu yang menyebabkan kemudian terjadi kenaikan sekitar 10% dibandingkan posisi akhir Juli 2017.
Nah, Pak Endi, kalau kita berbicara mengenai profil dari
Utang luar negeri Indonesia saat ini. Nah, itu seperti apa sih sebetulnya?
Ya, kalau profil ULN ini kan bisa kita lihat dari beberapa sisi ya.
Pertama, barangkali kita bisa melihat dari kepemilikan.
Nah, di situ kan ada dibagi dua, swasta sama pemerintah.
Nah, per posisi akhir Juli 2014, utang swasta itu sudah lebih tinggi daripada utang pemerintah.
Jadi porsinya itu sekitar.
Atau kalau dari 290,6 miliar tadi, utang swasta itu sekitar 156 miliar ya, 150.
Kemudian utang pemerintahnya 134,2 miliar dolar.
Jadi seperti itu. Jadi swasta lebih tinggi.
Dan pertumbuhannya juga swasta itu, utang swasta itu tumbuh 13.
6,8%. Nah, itu kalau kita lihat dari kepemilikan.
Kemudian kita juga bisa melihat dari sisi jatuh tempo ya.
Jadi utang itu bisa dibagi dua, jangka pendek sama jangka panjang.
Jangka pendek itu kalau utangnya di 1 tahun ke bawah, di atas 1 tahun itu jangka panjang.
Nah, kalau kita lihat dari sisi jangka waktunya,
Maka utang kita itu sebagian besar jangka panjang.
Itu hampir mencapai 82,8%.
Jadi kalau dari 290,6 miliar tadi, 240,6 miliar itu jangka panjang.
Yang jangka pendek itu hanya sekitar 50 miliar.
Dan kalau kita lihat dari kepemilikan tadi, pemerintah dan swasta itu juga sebagian besar juga jangka panjang.
Jadi kalau pemerintah malah lebih tinggi, itu sekitar
Jadi sebetulnya kalau dari sisi ini kita itu aman gitu ya.
Itu kalau dilihat dari jangka waktunya ya.
Pak Edi, kalau kita cermati, kalau misalnya memang utang luar negeri swasta kita lebih tinggi dibandingkan yang pemerintah.
Sebetulnya ada tidak sih konsep idealnya sebetulnya seperti apa?
Apakah memang swasta ini memang diharuskan lebih tinggi daripada pemerintah atau seperti apa sebetulnya?
Tidak ada patokan bagus ya.
Yang perlu kita lihat kan.
Swasta itu dilihat di masing-masing perusahaannya.
Bagaimana komposisi utang perusahaan.
Nah, itu kan ada beberapa rasio ya.
Ya, itu apakah perusahaan-perusahaan sudah membahayakan atau tidak.
Nah, itu yang barangkali perlu kita pantau gitu ya.
Berdasarkan pencermatan Anda ini di sektor swasta masih sehat nih.
Untuk utang luar negeri meskipun meningkat dibandingkan dengan pemerintah? So far masih sehat.
Dernya tidak terlalu tinggi.
Kemudian rasio-rasio yang lain.
Pembayaran utangnya juga masih lancar.
Saya kira, tetapi memang bahwa ada tren peningkatan.
Itu yang patut kita cermati.
Pak Endi, lalu bagaimana sebetulnya komposisi ULN sektor swasta ini?
Ya, kalau sektoral memang.
Ada beberapa sektor yang menyerap utang luar negeri cukup besar ya.
Yang utama itu dari sektor keuangan.
Kemudian yang kedua itu manufaktur ya.
Industri pengolahan itu yang kedua.
Yang ketiga itu pertambangan.
Dan yang keempat itu di listrik, air dan air bersih dan gas.
Atau dia jumlahnya mencapai 45 miliaran.
Kemudian manufaktur itu
Dia jumlahnya 32,3 miliar.
Kemudian pertambangan itu.
Itu sekitar 26,3 miliar.
Dan listrik air itu sekitar
Sehingga keseluruhan dari 4 sektor ini aja.
Memberikan kontribusi sekitar 70.
Dari keseluruhan utang kita.
Nah, Pak Endi kemarin juga sempat.
Kan kita sudah sempat membahas juga mengenai undang-undang Minerba itu.
Nah, itu juga sedikit membatasi dari sektor pertambangan.
Apakah itu mungkin ada pengaruhnya juga terhadap sektor pertambangan ini?
Sehingga kemudian berpengaruh terhadap utang luar negerinya.
Iya, karena mereka dengan dilarang ekspor itu kan.
Kemudian kinerja ekspornya menurun ya.
Mereka kemudian membutuhkan dana dari induknya.
Atau dari luar negeri untuk membiayai operasionalnya.
Dan itu juga menyebabkan dengan ekspornya yang melambat.
DSR mereka kemudian jadi meningkat gitu kan.
Ini juga patut kita cermati juga gitu.
Makanya Bank Indonesia memantau dengan ketat ya.
Untuk melihat bagaimana kondisi keuangan mereka.
Baik, Pak Edi, kita akan membicarakan di segmen berikutnya.
Apakah Bank Indonesia bagaimana melihat mengenai perkembangan utang luar negeri ini?
Apakah ini membahayakan untuk ketahanan sektor eksternal kita atau tidak?
Pemirsa, tetaplah bersama kami di Money Report.
Dipersembahkan oleh Permisi Bu, saya mau minta rujukan ke rumah sakit.
Bapak hanya batuk dan flu biasa.
Minum obat dan istirahat yang cukup.
Tidak perlu dirujuk ke rumah sakit.
Untuk pelayanan kesehatan dasar cukup di puskesmas saja, Pak.
Obat ini diminum 3 kali sehari, Pak.
Jadi, semua ditanggung oleh JKN.
Jangan lupa makan makanan yang bergizi.
JKN, Jaminan Kesehatan Nasional untuk Indonesia lebih sehat.
Apakah Bank Indonesia melihat perkembangan utang luar negeri sampai Juli 2014 ini?
Apakah tidak membahayakan bagi ketahanan sektor eksternal kita?
Ya, jadi gini Mas Calvin ya.
Kalau kita lihat di neraca pembayaran kita.
Itu kan current account kan defisit ya.
Artinya bahwa kebutuhan investasi itu jauh lebih besar daripada.
Tabungan masyarakat yang ada dari domestik.
Sehingga memang kita masih membutuhkan.
External financing, pembiayaan dari luar negeri.
Oleh karena itu ULN ini merupakan salah satu sumber alternatif pembiayaan pembangunan gitu ya.
PLN ini harus dikelola dengan sehat.
Agar secara optimal bisa mendukung kepada pembangunan.
Tetapi juga tidak membahayakan stabilitas ekonomi makro.
Nah, dalam hal ini ada beberapa indikator yang biasa dipakai ya.
Best practice di umum di seluruh negara itu ada beberapa indikator.
Pertama itu dari komposisi.
Tadi saya sudah mengatakan bahwa utang luar negeri kita 82,8% itu kan jangka panjang.
Artinya itu aman gitu ya.
Tidak tekanannya tidak terlalu besar.
Yang kedua itu dari sisi beban utangnya.
Apakah utang yang sekarang itu sudah membebani nggak di dalam pembayarannya?
Nah, ini ada beberapa ukuran yang umum dipakai itu DSR ya.
Itu perbandingan antara pembayaran pokok dan bunga utang luar negeri.
Dibandingkan dengan penerimaan dari transaksi berjalan.
Dua yang lalu itu mencapai 48,28%.
Artinya bahwa 48% dari ekspor kita itu dipakai untuk membayar utang luar negeri.
Tetapi memang ini fenomena jangka pendek.
Karena ini juga terkait dengan ekspor kita yang memang sejak tahun 2012 itu mengalami perlambatan.
Kita tahu bahwa ekonomi global sekarang sedang tidak kondusif gitu ya.
Jepang, Eropa, Amerika sedang mengalami slowdown.
Cina pun juga pertumbuhannya melambat.
Nah, ini yang menyebabkan kemudian ekspor kita mengalami penurunan.
Sehingga kita berharap ke depan ya, tahun depan dengan pemulihan ekonomi global.
Kita harapkan ekspor kita akan meningkat dan DSR kita tentunya diharapkan meningkat.
Nah, indikator ketiga itu kita lihat juga dari ininya, besaran utangnya itu sendiri.
Kalau melihat besaran utang itu kita tidak bisa hanya melihat nominalnya saja, tadi 290 miliar itu tinggi gitu ya.
Itu harus kita bandingkan dengan penghasilan kita.
Kelihatannya itu besar sekali begitu Pak ya utangnya ya.
Ya, tapi kita lihat dengan penghasilan, misalnya kayak saya dibandingkan dengan Mas Kelvin gitu.
Katakanlah saya punya utang 1 juta, Mas Kevin punya utang 1,5 juta.
Dari nominal mungkin Mas Kelvin lebih tinggi gitu ya.
Tetapi kalau kita lihat penghasilan misalnya.
Saya punya utang 1 juta, penghasilan saya cuma 500 ribu.
Maka ini kan berisiko sekali gitu ya.
Sebaliknya kalau misalnya Mas Kevin punya utang 1,5 juta.
Tapi penghasilannya 100 juta, maka 1,5 juta itu cincai gitu kan.
Sehingga memang untuk mengukur beban utang itu biasanya ada digunakan rasio per PDB.
Nah, kalau utang luar negeri per PDB kita pada Q2 kemarin itu sekitar
Itu ukuran yang relatif aman ya.
Karena kalau kita bandingkan dengan negara-negara maju, itu di atas 100% itu lebih tinggi.
150%. Jadi kita tidak perlu khawatir nih, jangan-jangan kita nggak bisa mampu bayar gitu, nggak akan terjadi gitu Pak ya kalau gitu ya. Iya, jadi 30%.
33% itu relatif masih aman.
Kemudian orang juga melihat juga risiko utang jangka pendeknya.
Nah, itu juga biasanya itu diukur dengan relatif terhadap cadangan devisa.
Jadi rasio antara utang jangka pendek dibagi dengan cadangan devisa kita ya.
Nah, kalau kita lihat di Q2 itu juga rasionya itu 40.
42%. Artinya nggak sampai separuh cadangan devisa kita itu cukup kuat untuk membiayai kalau misalnya utang-utang jangka pendek itu bisa keluar semua gitu ya.
Jadi sebetulnya kita relatif aman dengan cadangan devisa.
Tapi Pak Endi, lalu kemudian bagaimana caranya supaya dari Bank Indonesia ini memonitor paling tidak pengelolaan utang luar negeri kita ini jangan sampai melebihi dari kapasitas kita untuk membayarnya nanti.
Kan agak susah karena di sektor swasta di situ.
Iya, jadi kita perlu mencermati ada dua risiko ya di sini ya.
Yang pertama itu risiko gagal bayar, default risk gitu ya.
Perusahaan yang kemudian pada waktu.
Di pasar kemudian terjadi gejolak sehingga.
Maka utang luar negerinya otomatis meningkat gitu ya.
Dalam rupiah gitu. Juga termasuk.
Tidak fix gitu ya, tapi variable.
Ke depan kita tahu Fed rate kemungkinan.
Ada beberapa langkah yang sudah ditempuh.
Mewajibkan semua perusahaan yang punya.
Utang luar negeri itu harus melaporkan.
Profil utangnya seperti apa, komposisinya.
Berapa dia rencana mau menarik utangnya.
Satu persatu utang Anda.
Minggu ini sebesar sekian juta.
Membantu gitu mencarikan sumber.
Menanyakan apakah perusahaan itu.
Ya, hedging terhadap utang-utang luar negerinya.
Suku bunga atau nilai tukar.
Atau kedua-duanya itu juga kita tanyakan.
Menjaga agar tetap prudent.
Perusahaan itu tetap prudent. Jadi itu yang kita lakukan.
Bersama kami di Money Report. Dipersembahkan oleh.
4G smartphone, internetan 10 kali lebih cepat.
Dan tempat resepsi eksklusif.
Pertama di dunia, Bolt 4G Powerphone. 4G.
Smartphone, internetan 10 kali lebih cepat.
Kembali lanjutkan dialog kita, Pak Endi. Lalu kemudian tadi kita sudah berbicara bagaimana Bank Indonesia memonitor nih ya korporasi. Nah, ini kalau misalnya Bank Indonesia melihat ada sebuah korporasi yang ternyata
empat g powerfold bikin dunia internetmu semakin tanpa batas
Kita tahu beban utang masing-masing perusahaan itu.
Katakanlah 3 bulan ke depan itu berapa besar utangnya jatuh tempo ya.
Kita tahu itu karena kita punya datanya.
Dan biasanya sering kali juga kita panggil.
Kemudian kita tanya dari mana sumber pembiayaannya.
Jadi pada intinya sih untuk menjaga.
Bank Indonesia memonitor secara ketat.
Tetapi perusahaan sendiri juga diharapkan.
Dia juga harus menyadari bahwa ini sangat berisiko terhadap kondisi keuangan perusahaan gitu loh.
Oleh karena itu kesadaran perusahaan itu menjadi penting.
Dalam hal ini Bank Indonesia mendorong pertama ya.
Perusahaan itu harus punya risk management.
Yang fungsinya tentu mengevaluasi berbagai risiko yang dihadapi oleh perusahaan itu ya.
Nah, yang kedua kita juga mendorong agar perusahaan juga melakukan lindung nilai.
Baik terhadap suku bunga maupun nilai tukar.
Dengan melakukan hedging maka dia terbebas dari risiko suku bunga dan nilai tukar.
Dan yang ketiga, itu perusahaan juga harus memiliki asset and liability management yang sehat gitu ya.
Dia harus memonitor secara ketat.
Bagaimana dia melakukan restrukturisasi terhadap kondisi keuangannya itu.
Dan kita juga sedang berpikiran untuk memperkuat ininya perusahaannya.
Nanti barangkali tidak semua perusahaan kita bebaskan dia bisa pinjam utang luar negeri gitu ya.
Harus perusahaan yang benar-benar sehat yang boleh melakukan.
Tidak memenuhi syarat ini bisa gagal.
Salah satunya barangkali kita lihat dari kredit ratingnya gitu loh.
Kalau perusahaan yang credit ratingnya itu bagus, yang E+ gitu ya.
Nah, barangkali itu nanti akan kita izinkan untuk melakukan pinjaman luar negeri.
Nah, kalau dari sisi korporasi, Pak, ini lalu bagaimana pandangan Bank Indonesia terhadap mitigasi resiko dari ULN korporasi ini sebetulnya?
Ya, jadi tadi ya ada empat dengan empat langkah tadi.
Yaitu yang tadi manajemen risiko.
Kemudian hedging, kemudian ALMA ya.
Dan kemudian persyaratan itu nanti akan kita wajibkan, Pak.
Jadi kita akan wajibkan perusahaan yang punya utang luar negeri harusnya dia sudah memenuhi empat syarat itu gitu ya.
Ini memang benar-benar justru yang lebih penting kan sebetulnya dari perusahaannya itu sendiri gitu.
Bank Indonesia sebagai pengawas hanya melihat dari
Kita makroprudensialnya lihat secara nasional, kemudian masing-masing perusahaan kita pantau.
Tetapi perusahaan itu sendiri yang harusnya memang punya kesadaran untuk menjaga, ya, menggunakan utang luar negeri kita dengan sebaik-baiknya.
Karena di situ risikonya kan sangat besar.
Kita kalau pegawai nggak punya utang, ya kita hidup seperti ini.
Tapi kalau kita berani utang, tapi itu digunakan untuk hal-hal yang benar, untuk
Nyicil rumah, akhirnya kita punya rumah, hidupnya lebih hemat, yang seperti
Yang penting harus bisa menjaga jangan sampai ini kemudian kita gagal bayar gitu ya.
Nah, Pak, ini kalau Anda melihat bagaimana kecenderungan dari korporasi di Indonesia.
Sebetulnya apakah mereka secara umum ini sudah memenuhi syarat untuk melakukan utang luar negeri kalau menurut Anda?
Ya, secara overall sih mereka sudah memenuhi ya.
Kemudian yang melakukan hedging itu sekitar 35% dari hasil survei kita ya.
Kemudian sampai sekarang saya kira kondisi secara umum masih aman ya.
Nah itu tadi, bagaimana perkembangan terkini terkait dengan kegiatan lindung nilai ini dari perusahaan sendiri?
Iya, selama ini kan lindung nilai itu ada kekhawatiran.